Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Wah, bagus nih bunganya.
Berbagai jenis tanaman hias menjadi potensi wisata utama Desa Sidomulyo.
Dan troli di Malbunga ini menjadi inovasi untuk mengkolaborasikan.
Antara destinasi wisata dengan pertanian.
Pertanian.
Terletak di kaki gunung, tepatnya sebelah selatan Gunung Arjuna.
Dengan ketinggian 800 hingga 850 meter di atas permukaan laut.
Desa Sidomulyo menjadi tempat berbagai jenis tanaman hias tumbuh subur.
Dari pusat Kota Batu, jaraknya hanya sekitar 4 km atau 10 menit perjalanan.
Sementara dari pusat kota Malang, jaraknya sekitar 25 km atau 1 jam perjalanan.
Sebagai tempat pembibitan sekaligus menjual tanaman hias.
Pengunjung yang memborong tanaman bisa memanfaatkan troli bunga.
Pembayarannya pun bisa dilakukan secara non.

setelah membeli bunga ternyata ada pengunjung yang menggunakan troli bunga
Kendala perawatan karena kurangnya pengetahuan.
Warga pun berinisiatif mengembangkan wisata edukasi bunga hias dan bunga potong.
Mulai dari cara pembibitan, perawatan, hingga panen.
Wisata edukasi ini menambah pendapatan petani bunga.
Dari survei rekan-rekan BUMDes dan Dinas Pariwisata Kota Batu.
Sejak pertengahan pandemi, para petani bunga malah meraup untung.
Karena tanaman hias digemari banyak kalangan sebagai kesibukan baru di rumah.
Bahkan tanaman hias Sidomulyo telah menembus pasar Jepang, Belanda, dan Rusia.
Para pembeli telah berselancar di dunia maya untuk membelinya.
Petani bunga pun mempunyai teknik khusus untuk mengemas dan mengirim ke luar negeri.
Saya kira media sosial sangat besar sekali dampaknya untuk khususnya tanaman hias. Bisa.
Kita bisa mengenalkan tanaman, bisa lihat jualan online, terus.
Paling enggak lebih mudah dan biaya rendah sekali untuk kita lewat sosial media.
Permintaan Philodendron martianum atau Philokata ke Belanda.
Pernah mencapai 2.000 pot dengan harga Rp50.000 per pot.
Untuk ukuran kecil atau bibit.
Permintaan datang lagi, tapi barang tidak tersedia karena waktu tumbuhnya yang lama.
Seiring berkembangnya sektor pariwisata di Desa Sidomulyo,
Pelaku usaha tanaman hias pun berinovasi.
Pengunjung bisa membawa pulang buah tangan kokedama yang unik dan praktis.
Kokedama adalah sebuah media tanam berbentuk bola yang ditutupi lumut.
Cara ini merupakan seni tradisional asal Jepang.
Untuk meminimalisir penyiraman,
Kokedama dikombinasikan dengan sabut kelapa yang mampu menyimpan air.
Sementara untuk menjaga struktur bolanya,
Maka dikombinasikan dengan rotan sintesis.
Ini sekaligus menyerap limbah dari sisa-sisa kerajinan kursi rotan sintetis.
Perawatan kokedama cukup mudah.
Tempatkan kokedama di tempat teduh atau tidak terkena sinar matahari langsung.
Siram 2 hingga 3 kali seminggu.
Ini tanamannya dicelupkan, Mbak ya, dalam air.
Mbak Lili? Kira-kira kalau medianya masih kering banget gitu,
Satu menit lah. Atau misalnya kita biasanya kalau airnya penuh, kita bisa siramkan.
Gini ya. Kemudian kalau dirasa airnya sudah terserap semua.
Biasanya ada gelembung-gelembung air yang keluar gitu. Nah,
Kita biarkan sampai sudah tidak ada lagi gelembung yang keluar dari air. Diangkat. Nah, jadi.
Terlihat basah ya, warnanya juga sudah sedikit berubah.
Setelahnya, keluarkan tanaman minimal sekali seminggu.
Untuk mendapatkan asupan sinar matahari.
Namun usahakan bukan cahaya langsung.
Serta beri pupuk 2 minggu sekali dengan pupuk yang sesuai.
Kokedama yang dijual tak hanya menggunakan tanaman hidup.
Tapi juga bisa menggunakan tanaman kering.
Untuk menyelamatkan petani bunga potong.
Harganya beragam, mulai 65 hingga 150 ribu rupiah.
Akibat pandemi, penjual memasarkannya secara daring.
Dengan solusi penjualan online.
Jadi kita tetap bertahan, bahkan kita mengalami kenaikan yang sangat tajam.

Penjualan pot kokedama bahkan sudah menembus pasar Malaysia.
Australia, Turki, dan Selandia Baru.
Tergantung ukuran dan media tanamnya.
Pot kokedama dijual mulai dari harga 20 hingga 600 ribu rupiah. Tak.
Tak hanya produk tanaman,
Oleh-oleh yang juga bisa dibeli di Desa Wisata Sidomulyo adalah batik tulis.
Bunga dan daun menjadi motif khas batik satu ini.
Pembatik seperti Berno.
Nostalgia dengan tanaman yang ditanam sejak kecil.
Kain batik dijual mulai dari harga 400 hingga 600 ribu rupiah.
Kontribusi Anda beli kreatif lokal.
Turut membantu perekonomian masyarakat sekaligus bangga buatan Indonesia.
Wisata petualangan di Desa Sidomulyo juga menantang untuk dicoba.
Ada aliran Sungai Brantas yang bisa disusuri dengan river tubing.
Perlengkapan river tubing yang akan saya gunakan sudah dibersihkan dan disemprot disinfektan.
Pada musim kemarau, aliran air sungai tidak terlalu deras.
Namun ada beberapa belokan dan turunan yang menantang adrenalin.
Untuk durasi sekitar 1 jam, wisatawan harus membayar Rp160.000.
Termasuk transportasi, welcome drink, dan makan siang.
Setelah berkeliling desa, saya mau mencicipi kuliner khas di sini.
Ada nasi empok, sayur lodeh dipadukan dengan beberapa lauk.
Ada pula berbagai jajanan tradisional seperti cenil, horok-horok, klepon, dan lainnya.
Saya sudah lapar.
Dan menikmati nasi empok sayur lodeh.
Nasi impok adalah nasi jagung, kemudian dicampur sayur lodeh yang gurih dan ada sedikit pedasnya.
Ada sambal juga dan ada ikan asin ya.
Sambil bersantai, menikmati suara aliran air sungai.
Kalau masih ingin berlama-lama di Desa Sidomulyo, Anda bisa memilih untuk tinggal di 27.
Homestay di sini sudah menerapkan protokol kesehatan.
Harga sewanya mulai 150 hingga 800 ribu rupiah per malam.
Pesona keindahan alam Indonesia tak ada duanya.
Saat kebiasaan baru dimulai, berwisatalah di Indonesia aja.
Terima kasih Anda telah menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.